Selebritas Lucinta Luna kembali mengundang kontroversi. Aksinya yang
Diunggah melalui akun YouTube-nya yang memperlihatkan dirinya berenang sambil berpegangan pada sirip.
Lumba-lumba di sebuah tempat wisata di Bali mengundang kecaman dari berbagai pihak.
Salah satunya dari aktris Devina Veronica. Wanita yang juga aktivis lingkungan dan hewan tersebut.
Mengungkapkan kesedihannya melalui akun Instagramnya saat melihat lumba-lumba diperlakukan.
Secara tidak baik. Devina prihatin karena lumba-lumba sering dijadikan budak manusia, padahal
Lumba-lumba adalah hewan paling cerdas di bumi. Dari unggahannya juga Devina menjelaskan bahwa
Lumba-lumba dapat berenang dengan kecepatan 8 km per jam hingga yang tercepat bisa 40 km per
Jam. Dengan keterbatasan ruang gerak seperti di lokasi wisata ini, Devina menyebut lumba-lumba
Akan tersiksa. Kemudian aktris Kirana Larasati juga menyayangkan aksi Lucinta.
Luna tersebut. Lewat Instagramnya, Kirana pun mengajak netizen untuk saling menyebar edukasi.
Terkait eksploitasi hewan lumba-lumba ini. Tak hanya dari kalangan selebritas, Lucinta Luna pun mendapat
Kecaman dari mantan Menteri Kelautan dan Perikanan RI Susi Pudjiastuti yang berkomentar 15 April lalu.
Hingga kini belum ada tanggapan dari Lucinta Luna atas aksinya yang menuai banyak kecaman.
Berbagai pihak tersebut. Lucinta Luna pun telah menghapus video yang diunggahnya tersebut. Netizen juga
Menyerukan agar obyek wisata tersebut untuk berhenti mengeksploitasi lumba-lumba.
Sementara akun Instagram @dolphinlodgebaliofficial telah dihapus.